Bebep, jangan dong.
Kamu nyontek aja sama Boy.
Ide bagus tuh Bebep.
Kayaknya si Boy lagi ada kasus deh sama Reva.
Soalnya Reva lagi ngambek gitu sama Boy.

padahal kau diri

Bikin pusing emak aja nih anak tuh.
Menurut aku percuma deh kita mempertahankan Bagas.
Reva sama Boy masih satu sekolahan.
Terus mereka masih bisa ketemu pas jam istirahat.
Jadi percuma aja.
Bagas kan nggak bisa masuk ke dalam sekolahan.
Dan tetap harus nunggu di luar, ya kan?
Pertahankan lagi kali ya, Mas.
Mereka ketemuan cuma waktu istirahat.
Paling tidak mereka nggak bisa lama-lama.
Dan mereka nggak mungkin pacaran di sekolah.
Kayaknya gue gak akan bakalan berhasil ngebujuk Mas B nih.
Dan ini gak akan pernah berhenti.
Reva pasti bakalan terus ngancem gue.
Nuntut yang aneh-aneh selama rekaman itu tuh masih ada.
Kayak gue cuma punya.
Punya dua pilihan deh.
Gue harus ngerebut paksa itu HP.
Dan yang kedua.
Gue harus buru-buru bisa menguasai harta kekayaannya juga perusahaannya Mas B.
Jadi, walaupun Reva dengerin itu rekaman ke Mas B.
Gue udah gak perlu takut lagi.
Badut? Dua-duanya kali.
Eh, lu pada kagak suka sama gue ya?
Hah? Udah, lu maju semua. Lawan gua nih.
Ajar lu.
Badut maunya mukul mulu, badut.
Taman, Kal.
Jangan nyari masalah di sini.
Gue kagak cari masalah ya.
Tapi lu lupa deh yang cari masalah.
Eh, jangan pada mencari masalah di sekolahan dong.
Preman kali dia.
Jangan bikin keributan di sini.
iya bang jangan bikin keributan disini pak
Saya kagak nyari ribut di sini.
Tapi dia nih yang bikin ribut.
Wuh, saya dikagetin.
Pak, saya cuma neken klakson doang.
Ini aja badan doang gede.
Bapak, Bapak, sudah.
Kalian masuk.
Udah pergi, pergi.
Jalan, jalan, jalan.
Mau ikut sekolah, Bang. Jalan.
Eh, Haikal.
Lo kenapa sih?
Sekarang terserah lo, Boy.
kan gue juga gampang siapa siapamu
lagian lo tenang aja
Gak bakal marah kok.
Gue tuh suka sama lo.
Udah mau ujian nih.
Kayak kita harus masuk ke kelas sekarang.
Rencana lo bikin Boy ribut sama Reva ternyata udah berhasil.
Benar-benar. Itu dia udah jauh.
Lo smartnya pol.
Itu ceritanya, Boy.
Harusnya si Reva tuh dengerin penjelasan lu dulu ya.
Tapi menurut gue sih wajar kalau Reva cemburu.
Namanya juga cewek, men.
Cewek tuh kalau ngeliat kita secara nggak sengaja aja ngeliatin cewek lain itu ngambek, men.
Apalagi ini di gelas-gelas berdua.
Emang tuh cewek nenek-nenek.
Tapi tenang aja, men.
Nanti gue bantuin lo ngebujukin Reva lewat Meli, ya.
Udah, tenang aja. Gue nungguin Meli dulu.
Apaan lu?
Gue punya cewek.
Ingat emaknya Meli.
Bebep, aku takut nih nggak bisa ngerjain.
Itu ujian bahasa Indonesia.
Soalnya kan kamu tahu ujiannya susah banget ngebingungin.
Iya, aku juga takut nilai aku jelek, Bebep.
Soalnya aku diancam sama emak.
Kok gitu, Bebep? Jangan dong.
Kamu nyontek aja sama Boy, kan Boy pinter. Ya kan?
Bagus tuh bebek.
Eh, Beb, kayaknya si Boy lagi ada kasus deh sama Reva.
Ya, aku gak tahu apa-apa lagi. Tapi coba deh.
Makasih ya semalam udah mau belajar bareng. Walaupun cuma lewat video.
Call tadi ngebantu banget loh.
Sekarang aku ngerasa aku udah siap banget ujian.
Ya syukurlah kalau kayak gitu.
Oh iya, kamu gimana? Udah siap belum?
Insya Allah aku siap kok.
Apalagi kalau pelajaran bahasa Indonesia.
Oh, pelajaran yang pertanyaannya apa artinya I love you?
Belum pernah coba.
Reva, lo ada apaan sih sama Boy?
Kesian tahu boynya.
Dia tuh cuma bercandain doang, jahilin doang.
Kok gitu sih, jangan jahat-jahat dong.
Kasian tuh boynya sampai galau-galau gitu.
Gini loh Mel, gue tuh sengaja diemin Boy, soalnya gue tuh mau ngeliat keseriusan dan kesungguhan cintanya Boy.
Lagian juga gue gak mau kalau Boy itu terus-terusan berantem sama bodyguard bokap gue, si Kebo Botak.
Kok kamu botak sih?
Ya terus apa lagi dong, mau manggil apa?
Jahat lo, kebo gundul kek.
Mentang-mentang ada rambutnya.
Yaudah yuk ke kelas.
Baik-baik aja kok.
Lo gimana sama Reva? Berantem ya? Duh, gue gak enak nih gara-gara gue kan.
Udah santai aja, lu gak salah kok.
Boy, lu mendingan jauh-jauh deh dari Angel atau enggak lu jaga jarak sama Angel.
Kalau Reva sampai lihat, dia bisa tambah bete sama lu.
Kenapa harus kayak gitu sih, Yan?
Gue kan sama Angel cuma temenan aja. Gak ada maksud apa-apa.
Dan gue yakin banget Angel tuh orangnya baik.
Kan lo gak paham sifatnya Reva kayak gimana.
Itu pasti makin bete dan makin cemburu boy sama lu, Boy.
Tapi gue gak bisa ngejauhin Angel. Angel tuh bisa temenan sama siapa aja.
Masa gue ngejauhin dia sih?
Udah terserah lu lah. Tapi gue saranin nih, mendingan lu cari aman aja.
Ada apaan lagi, Yan? Udah mendingan lo fokus aja buat ujian.
Gak usah mikirin yang lain dulu.
Ya justru itu, Boy. Gue juga lagi mikirin ujian ini, makanya gue nyamperin lo.
Nanti kalau misalkan pas ujian ada soal yang menurut gue bener-bener susah dan gue gak bisa jawab.
Lu kasih tau gue yang bener ya. Nanti kita pakai kode, Boy.
Aduh, nggak Dean. Emangnya lo gak belajar apa?